Penggunaan makeup, paparan debu, polusi, sinar matahari, hingga makanan bisa menjadi faktor yang mempengaruhi kesehatan kulit wajah.
Belum lagi penggunaan masker dalam jangka waktu lama saat pandemi.
Hal-hal tersebut kerap berakibat munculnya berbagai permasalahan kulit wajah.
Mulai dari komedo, wajah lebih berminyak, iritasi, hingga jerawat.
Tentu penting sekali untuk melakukan perawatan wajah dengan tepat.
Namun bagaimana memilihnya?
Setiap orang tentu memiliki pilihan berbeda.
Seperti Najah Raniah, ia mempercayakan perawatan kulit ke klinik kecantikan.
Walau sempat mencoba beberapa klinik dan tidak cocok, kini ia menetap di satu klinik kecantikan yang ia rasa tepat.
Karena pertama itu kan kita bisa konsultasi.
Jadi kalau misalkan dokternya itu akan merekomendasikan kira-kira tipe obat atau krim yang mana nih yang nantinya cocok buat tipe muka kita.
Jadi nggak asal-asalan gitu loh, komposisinya juga disesuaikan.
Dengan perawatan dokter tidak terlalu menyakitkan sih, karena kadang-kadang agak purging dikit atau mungkin biasa aja, bahkan nggak ada efek sama sekali.
Cuma dia bertahap, gak lama tuh muka aku tuh kayak ngerasanya lebih bersih, lebih ringan juga, terus kayak lebih apa ya, kenyal gitu.
Atau seperti Gabriela, ia sempat mencoba berganti-ganti perawatan menggunakan skincare.
Butuh perjalanan melewati berbagai permasalahan kulit karena memilih skincare yang tidak tepat.
Hingga akhirnya menemukan yang cocok dengan jenis kulitnya. Dari mana? Oh, dari itu, dari YouTube. Kan seneng banget tuh kayak nge-follow kayak beauty vlogger.
Kan. Pernah sih, jadi itu ya kayak merah-merah karena nggak cocok. Jadi waktu itu nyoba pakai moisturizernya, aku kira cocok di kulit karena
memang reaksinya kayak merah merah terus jadinya dirawatan
Semuanya gitu produk itu bisa cocok di kulitku. Jadi emang reaksinya kayak merah-merah, terus jadinya jerawatan.
Pada dasarnya, penggunaan skincare ataupun krim dokter dari klinik kecantikan tidaklah menjadi masalah.
Namun ada hal-hal yang harus diperhatikan ketika Anda memilih perawatan kulit.
Pertama, kenali jenis kulit Anda. Apakah termasuk yang berminyak, kering, atau normal?
Hal ini bisa Anda perhatikan atau dikonsultasikan ke dokter.
Kedua, kenali masalah kulit.
Apakah kulit Anda berjerawat, kusam, terdapat noda hitam, atau masalah penuaan.
Ketiga, tentukan skincare atau klinik kecantikan terpercaya.
Untuk menentukan skincare tentu harus disesuaikan dengan kondisi dan permasalahan kulit.
Untuk klinik kecantikan, pilihlah yang bersertifikasi.
Di tengah pandemi, Anda juga harus memperhatikan aspek keamanan dengan memilih klinik yang menjalankan protokol kesehatan dengan ketat.
Keempat, perhatikan reaksinya terhadap kulit.
Apabila menimbulkan iritasi, jerawat, minyak atau kering yang berlebih baik dalam beberapa kali pemakaian atau beberapa minggu, hentikan pemakaian atau konsultasikan dengan dokter.
Yang perlu diingat, untuk perawatan wajah tentu tidak bisa instan, melainkan bertahap dan membutuhkan waktu.
Sandra Insanasari, Andra Anhar, Jakarta.